Sejumlah pasien di instalasi gawat darurat Rumah Sakit Dr. Sutomo menunggu kamar.
Perawatan. Pasien harus bersabar menunggu giliran petugas yang mengantarkan mereka ke ruang
Perawatan. Minggu kemarin ada sekitar 104 pasien COVID di IGD. Pihak rumah sakit berupaya mengalih
Fungsikan IGD umum untuk melayani pasien COVID-19. Pihak rumah sakit berharap masyarakat tidak panik.
Dengan beredarnya gambar-gambar dari IGD RS Dr. Sutomo. Karena saat ini sedang mengajukan
Permohonan bantuan anggaran kepada pemerintah Provinsi Jatim dan Kementerian Kesehatan untuk
Memenuhi kebutuhan obat dan peralatan. Selain itu, 11 rumah sakit rujukan COVID-19 di Sidoarjo.
Jawa Timur kini sudah mulai penuh terisi pasien. Dari total 118 tempat tidur yang disediakan, saat
Ini sudah terisi semuanya oleh pasien COVID-19. Lonjakan pasien COVID-19.
Sisanya merupakan warga kota Surabaya, Gresik, dan sejumlah kota lainnya di Jawa Timur. Pasien
COVID-19 yang tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Siti Hodijah ini rata-rata dalam
Kondisi bergejala berat. Pemkab Sidoarjo telah menambah 8 rumah sakit rujukan COVID-19. Kini
Ada 19 rumah sakit rujukan dan satu ruang isolasi mandiri memanfaatkan bangunan bekas puskesmas.
Rita Rogayah selaku Direktur Pelayanan Kesehatan Rujukan Kemenkes mengatakan, 5 provinsi di
Indonesia, bed occupancy rate atau tingkat keterisian tempat tidur rumah sakit COVID-19 telah mencapai
Tim Liputan CNN Indonesia.